Rezeki kan Allah yang ngasih, yang penting kita jangan ninggalin lima waktu minta sama Allah.
Apalagi minta tengah malam jam 2, minta rezeki yang banyak yang halal buat menguatkan ibadat gitu tujuannya.
Langit masih gelap, meski sebagian orang masih terlelap, kakek Sarbini sudah menjemput rezeki untuk bekal esok hari.
Dari rumahnya di Condet, Jakarta Timur menuju Pasar Minggu, Jakarta Selatan, tempatnya menempa rupiah.
Ia berjalan kaki berkilo kilometer tanpa mengeluh demi dapat terus menyambung hidup.
Berjualan buah keliling jadi profesi yang ia pilih sejak
Buah yang ia jual setiap hari tidak selalu sama.
Kadang belimbing, jambu, nanas, atau pisang tak menentu tergantung persediaan.
Tak terhitung lagi berapa langkah yang dijalani, tak terasa lagi beban puluhan kilogram yang dipikul.
Semua medan jalan ia lewati demi mendapat rezeki.
Capek emang udah jadi hobi saya, emang udah jadi tradisi kebiasaan dari dulu.
Emang udah demen gitu, kalau demen gimana sih hobi.
Perasaan yang capek itu jadi hilang.
Gembira gitu karena kita hobi.
Saat kota Jakarta tengah sibuk-sibuknya, kakek berusia 74 tahun ini sudah siaga menjajakan buah di pinggir jalan.
Berharap orang-orang menyempatkan diri mampir membeli sarapan dari apa yang ia.

Namun singgah ini tak lama. Ia memilih keliling menjemput bola agar mendapat rezeki lebih banyak daripada harus menunggu lama di satu tempat.
Hiruk pikuk lalu lintas, jalanan yang susah dan terik matahari bukan alasan baginya untuk menyerah.
Tantangan yang harus ia lewati juga tidak sedikit.
Jatuh tersenggol kendaraan.
Jauh lebih murah ketimbang harga modal.
Hingga ditipu uang palsu merupakan cerita pahit yang tak jarang ia telan.
Jalan aja tukang ojeknya.
Di jembatan jembatan itu.
Ini jembatan.
Tukang ojek, ojek online.
Saya pikir kalau saya marah.
Mantu saya kan ngojek online.
Itu maka saya diam aja.
Sayang, tenaga yang dikeluarkan dan waktu yang terpakai seharian.
Harus dibayar dengan perolehan yang tak seberapa.
Pendapatan harian dari berjualan buah ini sekitar Rp200.000.
Belum dipotong modal 120 hingga 130 ribu rupiah.
Jika dagangannya tidak habis, ia pun membagikannya ke anak-anak atau para tetangga.
Agar tak mubazir.
Baginya itu bukan rugi, melainkan rezeki dari Sang Maha Pengasih untuk ia bersedekah.
Yang ratusan di tiruan.
Itu ceritanya gimana, Pak?
Saya bawa sirsak.
Sak dia beli sama dia.
Duitnya duit.
Bukan di A.
Masih lanjut.
Ya sedihnya saya lagi kehabisan modal.
Warga asli Condet ini selalu melihat sisi positif dalam setiap kehidupannya.
Tidak ada lagi yang perlu dikeluhkan.
Sabar adalah kunci untuk terus bertahan dan semangat berusaha.
Ia percaya apabila rizki tak datang hari ini, maka akan datang di waktu lain.
Sebenarnya kalau saya sendiri mampu ya, nama pengennya iya.
Kalau kita sendiri mampu, tapi kita sendiri juga ngontrak di Jakarta ya.
Jadi caranya dengan borong yang ini.
Iya, kalau ada dagangan dia semua kurang ini apa rambutan apa.
Kadang juga saya yang iniin gitu, mau perdagangan biarpun cuman.

Setelah bekerja, Sarbini pulang ke Balai Kambang, Condet, Jakarta Timur.
Di tempat sederhana inilah ia tinggal bersama sang istri dan anak yang sudah bekerja.
Sebenarnya, baik istri maupun anak selalu meminta sang kepala keluarga ini untuk berhenti berdagang keliling.
Resikonya jauh lebih besar ketimbang pendapatannya, membuat keluarga khawatir.
Namun, Sarbini bersikeras untuk terus bekerja selagi mampu karena tidak ingin merepotkan siapa pun.
Menjalanin ya namanya udah usaha dia ya, bersyukur gitu.
Tapi kalau dia belum pulang kita mikirin.
Biasa jalan, kalau jalan gitu, ah kok gini hari juga pulang gitu kita mikirin.
Belum juga pulang gitu.
Di balik semangat dan senyum kakek sembilan cucu ini, ada kesedihan tersimpan yang kerap datang di benaknya.
Ya sedih sih.
Mikirnya suka sedih juga.
Meski begitu, Sarbini tak pernah lupa bersyukur.
Terlebih di bulan suci Ramadan, Sarbini terus meningkatkan ibadah yang tak pernah ia tinggalkan sebelumnya.
Ia berharap selalu diberikan damai, diberkahi rezeki melimpah dan kesehatan.
Agar bisa terus bekerja dan mengubah nasib keluarganya lebih baik.
Semanis buah yang ia jual.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.